Engkong mau ke dalam dulu. Lo hati-hati tungguin motor.
Hati-hati emang mau nyebrang.
Awas jangan sampai nyasar.
Pak Haji, ini saya bawain obat obatan herbal buat Haja Maimunah.
Nah, ini keladi tikus.
Keladi tikus. Iya.
Buat matiin sel.
Lo mau ke mana sih?
Ya Allah, Abah.
Abah kok ada di luar gini sih maksain?
Jalan banget, kaki Abah kan belum sembuh bener.
Udah yuk, sekarang Rum bantu masuk kamar lagi yuk.
Enggak, Rum. Abah nggak mau males-malesan.
Ntar yang ada kaki Abah lama sembuhnya.
Udah deh Rum, gak usah khawatir.
Abah mau ke minimarket dulu melihat.
Ya tapi, Bah.
Mbak, udah deh, Mbak. Ya.
Udah yuk masuk lagi aja yuk. Nanti kenapa-napa lagi ya. Aduh.
Waalaikumsalam. Ji, sehat ya, Ji?
Ji.
Kita kemari mau nyampein acara bersih bersih jelang puasa.
Buat warga yang nggak bisa hadir.
Diharapkan bayar 100.000, Ji.
Katanya nih ya, uangnya itu bakal disumbangin buat masjid.
Bayar 100.000.
Ah, mendingan gue ikut kerja bakti.
Bah, Abah gimana mau ikut kerja?
Orang kaki Abah aja kan sekarang belum sembuh banget.
Lagian kenapa sih gak mau banget deh.

Uangnya juga kan gak ke mana-mana. Untuk masjid, Bah. Ah.
Gak bisa. Pokoknya Abah besok kerja bakti ikut.
Tuh, lu bilangin tuh sama penyiatnya.
Jangan sampai kagak ya.
Ane bakal kasih tahu.
Sesepuh kampung ini bakal ikut kerja bakti.
Gimana pengobatan alternatifnya?
Insya Allah, mudah-mudahan bisa jadi jalan.
Untuk kesembuhan Abah sama Umi.
Sekarang Haji Muhyiddin lagi bergaul.
Sama si Kardun.
Preman itu, Ji.
Emang bener, Ji?
Emang kenapa? Salah?
Gua kasian tuh sama si Kardun.
Kagak ada warga sini yang mau nemenin dia.
Kalau gue, mesti gue udah dua kali naik haji.
Gua gak pilih-pilih.
Berteman sama siapa pun.
Namanya preman kan tetap aja manusia.
Dulu, Pak Haji.
Sama si Sobari sama si Badar kagak demen karena mereka preman.
Nah sekarang mainnya sama preman.
Si Kardun kan bekas preman, Pak Ji.
Kalau Sobari sama si Badar.
Beda dengan si Kardun.
Dan sulit dilurusin tuh.
Karena memang sudah suratan menjadi orang sesat.
Kalau si Kardun tuh beda.
Cuma kelihatannya aja.
Bejat dari luar.
Tapi gue berani taruhan, dia itu sosok yang baik.
Pak Haji itu namanya berani mati.
Orang semua, Ji, kagak ada yang demen sama si Kardun.
Pak Haji malah ngelindungin dia.

Ya boleh dong beda.
Kenapa waktu si Sulam berbuat baik sama si Sobari, sama si Badar?
Semua warga kagum.
Dibilangnya Sulam itu orang baik.
Nah, sekarang gimana?
Gua kan hanya ngelindungi si Kardun.
Kenapa orang semua marah?
Adil dikit jadi orang apa sih? Iya.
Tapi Pak Haji, warga pan punya alasan.
Kalau dia sampai disidang sama RW.
Terus dia ngegangguin tetangganya.
Nah, itu namanya dia rese, Pak Haji. Bener, Ji.
Udah deh, diem lu. Gua tahu.
Lu berdua iri kan?
Karena gue sekarang punya tukang pukul setia.
Bisanya cuma grogotin duit gua aja loh.
Buruan Abah bawa ke dalam.
Nih. Ane balik ya.
Mentang-mentang ada orang kepercayaan baru.
Biarin aja deh.
Urusannya sama si Kardun. Aja. Ntar.
Juga dikena batunya. Kagak ada yang lebih setia dari Mali dan Tarmiji.
Ada pekerjaan yang baru.
Dilupain.
Biar aja, ya cepetan.
Engkong mau ke dalam dulu.
Hati-hati, emang mau nyebrang.
Awas, jangan sampai nyasar.
Buat Haja Maimunah.
Nah, ini keladi tikus.
Keladi tikus. Iya.
Buat matiin sel sel kankernya.
Ini obat beneran apa palsu nih?
Insya Allah, Pak Haji.
Emang lo ke mana sih lo?
Mau ke rumah sakit.
Nih Pak Haji, jangan lupa dibaca aturan minumnya.
Lo bantuin abah sama umi lo.
Baca aturan minumnya jangan sampai salah.
Terus sarang semut papuanya.
Ncing belum dapet, nanti kalau udah dapet ncing bawa kemari deh.
Kok bisa sampai ada di rumah sakit?
Bukan si Robi yang dirawat itu Rodiah.
Robi mah cuma masuk angin gitu.
Yaudah ya, ayo pamit.
Rum juga nggak tahu, Bah. Tapi
Ntar Rum cari tahu ya. Iya deh.
Biar Bapak nggak penasaran nih.
Kan gak suka juga kan tidur melulu kan.
Tapi jangan banyak-banyak, Mak.
Rumah.
Aduh, kenapa gue jadi lupa begini ya?
Besok itu kan ada kerja bakti bersama nih.
Emak udah janji.
Mau kasih sodakoh buat warga bubur.
Kalau begini mesti kasih tahu si Ojo nih.
Iya, Mak, Sulam juga lupa.
Besok kerja bakti.
Ya cuman kan roh lagi sakit.
Jadi Sulam gak bisa ninggalin.
Yaudah kalau gitu mak.
Sulam bayar uang denda aja dah.
Kenapa mesti lagi bayar denda?
Makan udah sekalian tuh.
Sodakoh bubur ayam.
Ame sodako tuh dua hal yang berbeda.
Ya kita harus bayar dua-duanya.
Kalau masalah perwakilan.
Biar Robi aja yang mewakili keluarga kita.
Emangnya lu kagak kerja?
Robi kan masih ada sisa cuti, Mak.
Kalau digunakan satu hari kan kagak apa-apa.
Sisa cuti lu tuh lu pakai.
Buat kegiatan yang lain.
Apa enggak yang namanya itu korupsi waktu?
Yalah bang, korupsi waktu.
Ayah itu sakit, butuh pemulihan.
Kalau kerja bakti kan.
Lagian pan tidak ngerugiin orang lain.
Malah kasih untung lagi.
Yaudah deh, kalau gitu Robi balik sekarang.
Biar sekalian nanti Robi kasih tau.
Kasih tahu Mang Ojo, jangan lupa ya.
Besok bilang jangan sampai telat.
Bawa adonan buat bikin kue.
Buat sodako, buat yang kerja bakti.
Lo ambil bahan kue di warung ya? Iya.
Orang cuma jaga-jaga begitu aja.
Pakai dibikinin kue.
Ngapain cukup sama air.
Ntar lu kasih bonus deh tuh.
Sirup tuh gue kasih tuh.
Pakai es biar segeran.
Daripada gue sedekah juga bakalan jadi.
Mubasir kan mendingan begituan ketahuan.
Bikin aja, nggak usah ragu-ragu.
Orang pelit begini.
Gue ini kagak pelit.
Tapi tepat sasaran.
Orang kerja bakti itu.
Haus, butuh air.
Nah, kita kasih dia air.
Nah, ditambahin sama sirup.
Nikmatnya bukan main, Masya Allah.
Tanyain kalau nggak percaya orang haus.
Daripada gue kagak kemakan.
Udah Rom, lu kalau pengen bikin kue.
Kalau ntar sodako nggak jadi.
Lu memang bener bener kurang ajar.
Susah dikasih taunya.
Lu udah ngedidik anak gue.
Lu suka ngelawan sama orang tua.